Satwa langka di Indonesia semakin terancam punah.
Faktor utama adalah tingginya perdagangan satwa langka.
Iya, salah satu satwa langka yang sering diperdagangkan adalah kukang.
Produser lapangan CNN Indonesia Ricky Danu.
Menelusuri perdagangan satwa langka ini di Pekanbaru Riau.
Nycticebus kukang atau biasa disebut kukang.
Atau malu-malu adalah satwa endemik Pulau Sumatera dan Semenanjung Malaya.
Populasinya terancam karena maraknya perdagangan.
Laju perdagangan kukang tak sebanding dengan perkembangbiakannya.
Seekor kukang betina membutuhkan waktu setidaknya 1,5 tahun.
Untuk sekali perkembangbiakan.
Meski dilindungi oleh Undang-Undang Konservasi Sumber Daya Alam dan Keragaman Hayati.
Perburuan dan perdagangan satwa langka ini terus terjadi.
Pada penghujung Februari.
Kepolisian daerah Riau menggerebek 3 toko satwa di Pasar Palapa, Pekanbaru.
Kepolisian menangkap para pemilik toko yang kedapatan.
Memperdagangkan satwa dilindungi, termasuk di antaranya kukang.
6 ekor kukang diamankan sebagai barang bukti.
Selain itu, polisi menemukan seekor siamang, seekor owa, dan seekor unggok.
Ketiganya juga tergolong satwa dilindungi dan dilarang untuk diperdagangkan.
Saya sempat menyambangi Pasar Palapa 2 hari sebelum digerebek kepolisian.
Kami mendapati kukang dijual di salah satu toko.
Di tempat ini, kukang dijajakan dengan harga beberapa ratus ribu rupiah saja.
Sang pedagang mengklaim kukang cukup digemari karena selain jinak,
Gerakannya yang lambat dan manja menjadi daya pikat tersendiri untuk dipelihara.
Namun, sebelum diperjualbelikan.
Belikan, kukang diperlakukan dengan kejam.
Kita potong nggak dulu biar enak Bang megang nanti. Enggak, jangan. Ntar dulu, nanti, nanti. Nanti dulu. Nggak usah potong. Ini aja potong. Enggak.

di luar sana
Nanti Bang pada mau beli. Jadi dia pegangnya gampang nih kan. Siang ya. Enggak, dia nanti tumbuh lagi.
Oh, mau tumbuh lagi teman-teman. Cewek banyak melihara. Kemarin udah tiga laku. Buat saya tidak mudah membayangkan.
Kan satwa semanis kukang mendapat perlakuan yang buruk seperti gigi taring yang dipatahkan.
Dan dia juga menyebut satwa tersebut dipotong.
Tujuan ya dijadikan semacam obat atau jimat.
Perlakuan kejam terhadap kukang di Pasar Palapa Pekanbaru dikecam International Animal Rescue.
salah satu lembaga nirlaba pemerhati satwa dilindungi.
Itu dia berada dalam kondisi stres sudah pasti, dalam temenan yang sempit.
Kemudian bertumpuk-tumpuk, itu dari sejak perburuan hingga ke bandar, ke pedagang.
Belum ke tangan pemelihara.
Di tangan pedagang, ya itu tadi tujuannya buat apa?
Misalnya kalau yang untuk dibeli atau dijual untuk peliharaan itu akan dipotong gigi.
Tapi yang seperti yang di Palapa kemarin itu ada yang dijual untuk bahan obat.
Itu langsung dipenggal.
Jadi apa pun tujuannya perdagangan itu.
Ujung-ujungnya tetap kukangnya.
Sudah tersiksa sampai di tangan pedagang.
2 hari setelah penggerebekan Pasar Palapa,
Polda Riau menggelar jumpa pers.
Memperniagakan satwa yang dilindungi dalam keadaan hidup.
Kita lihat di belakang ini ada 3 tersangka.
Yang kita amankan.
Mereka ini kesehariannya adalah.
Jual beli hewan-hewan yang biasanya adalah hewan unggas.
Jangan pakai flash. Jangan pakai flash.
Pelaku perdagangan satwa dilindungi satu persatu masuk bui.
Namun jalan panjang menjaga kelestarian keragaman hayati di negeri ini.
Masih terjal dan penuh aral.
Riki Danu, Pekanbaru.